Di informasi pertama tentang selebgram Rachel Vennya yang pada Kamis siang memenuhi undangan pemeriksaan Polda Metro Jaya.
Terkait dugaan kabur dari karantina. Rahel datang didampingi kuasa hukumnya.
Penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya akan memeriksa selebgram Rachel Vennya atas dugaan dua pasal.
Yaitu Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan dan juga Undang-Undang terkait wabah penyakit menular.
Tidak hanya Rahel, manajer dan juga kekasih Rahel V-nya turut diperiksa pada hari ini.
Dirinya tidak memberikan komentar apa pun terkait pemeriksaannya hari ini kepada awak media yang sudah berada di Polda.